Maskapai dalam naungan Lion Group seperti Lion Air, Batik Air, dan Wings Air.
Menghentikan sementara perjalanan udara per 5 Juni 2020 hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Penghentian ini berlaku untuk perjalanan udara domestik dan internasional.
Lion Group memfasilitasi kepada calon penumpang yang sudah membeli tiket.
Dapat melakukan proses pengembalian dana tanpa potongan.
Atau melakukan perubahan jadwal keberangkatan tanpa biaya tambahan.
Melalui call center di kantor pusat dan kantor cabang penjualan tiket Lion Group.
Penghentian perjalanan udara kali ini dilakukan karena pada perjalanan sebelumnya.
Banyak calon penumpang yang tidak dapat berangkat karena belum memenuhi kelengkapan dokumen.
Sebagaimana ketentuan pandemi COVID-19.
Keputusan Lion Air Group dengan pertimbangan atas evaluasi dari pelaksanaan penerbangan operasional sebelumnya.
Sementara itu, pembatasan penerbangan di Bandara Soekarno-Hatta yang diperpanjang hingga 7 Juni 2020.
Membuat semua calon penumpang wajib melengkapi dokumen dengan protokol yang diterapkan.
Para calon penumpang akan melalui 4 checkpoint.
Mulai dari checkpoint verifikasi dokumen, pemeriksaan dokumen dan fisik terkait dengan kesehatan,
Validasi seluruh dokumen dan clearance dari kantor kesehatan pelabuhan.
Hingga checkpoint ketika penumpang check-in sebelum terbang.
Hingga Rabu pagi masih ada sejumlah penumpang yang tidak melengkapi persyaratan dokumen.
Sehingga terpaksa mengatur ulang jadwal penerbangan mereka.
Tim Liputan CNN Indonesia.